Hingga kini, 9 bulan lebih, belum terungkap siapa pelaku dan tokoh intelektual di balik penyiraman air keras.
Ke wajah penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Pusat Kajian Anti Korupsi Universitas Gajah Mada menuding.
Penegak hukum bukannya tidak mampu, namun tidak mau menyelesaikan kasus ini.
Dua pengendara sepeda motor menyiramkan air keras ke arah Novel. Mata kiri Novel terluka. Ia harus menjalani perawatan di Singapore National Eye Center hingga sekarang. Lambatnya pengungkapan kasus ini membuat dua lembaga swadaya masyarakat, ICW dan YLBH,
Mendesak Presiden Joko Widodo untuk membentuk tim gabungan pencari fakta.
Kasus penyiraman air keras Novel Baswedan.
Mereka tak yakin pihak kepolisian akan mengungkap kasus ini.
Lambatnya pengungkapan kasus ini sudah diduga oleh Novel Baswedan.
Novel pesimistis kasusnya akan ditangani secara serius.
Saya menduga penanganan yang dilakukan justru membuat perkara teror ini.
Saya pada posisi tidak percaya bahwa ini akan diungkap dengan serius.
Oleh karena itu, saya mengharapkan dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Untuk mengungkap ini apabila memang dianggap serius.
Sementara itu, anggota Kompolnas Benediktus Bambang Nurhadi berpendapat.
Kasus ini lambat terungkap karena Novel Baswedan tidak kooperatif.
Terhadap pihak kepolisian.
Sebetulnya bukannya bahwa penyidikan ini akan lama.
Tadi kan saya bilang salah satu faktornya adalah tidak kooperatifnya korban.
Lebih bicara kepada pers atau wartawan daripada kepada penyidik seperti itu misalnya.
Istilahnya tidak bertentangan.
Kalau memang mau dibuat tim independen silakan saja.
Kalau memang kepentingannya menganggap bahwa hal itu bisa mengungkap.
Ya tentunya kalau ada tim independen ya para mantan itu ya jangan ikutlah.
Atau YBLHI jangan ikut juga.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum nggak boleh ikut juga.
Karena ini terkait.
Kasih yang benar-benar independen.
Namanya aja tim independen.
Tunjuk orang-orang independen.
Jumat 24 November lalu,
Polda Metro Jaya telah merilis sketsa wajah terduga pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Hingga kini polisi masih berupaya menemukan identitas para terduga pelaku.
Pusat Kajian Anti Korupsi UGM menuding.
Tak terungkapnya kasus Novel menjadi simbol kalahnya.
KPK, dan pemberantasan korupsi.
Presiden Jokowi juga dianggap tidak memprioritaskan kasus ini.
Padahal masyarakat sipil anti korupsi sudah mendesak presiden untuk membentuk tim independen.
Kita melihat ini adalah prioritas yang mestinya ditangani oleh Presiden.
Karena sudah berlarut-larut.
Tetapi boleh jadi lembaga kepresidenan melihat bahwa ini tidak prioritas.
Sehingga bagi lembaga kepresidenan, penyidik di kepolisian yang menangani perkara ini.
Masih diberikan.
Waktu kita nggak tahu sampai kapan.
Ya, paling tidak Presiden memberikan deadline kepada polisi itu jauh lebih baik.
Misalnya polisi satu bulan lagi harus ada kesimpulan.
Kalau tidak, kami ambil alih.
Upaya penangkapan pelaku penyiraman masih dinanti.
Termasuk aktor intelektual dalam kasus ini.
Sudah lebih dari 9 bulan kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan belum juga terungkap.
Pihak kepolisian mengklaim sudah melakukan berbagai upaya untuk menguak kasus penyiraman air keras ini.
Namun ada juga yang menuding aparat kepolisian bukan tidak mampu menyelesaikan.
Namun tidak mau.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan Muhammad Isnur yang merupakan kuasa hukum Novel Baswedan.
terima kasih isnur
terima kasih sudah ada
Dan kemudian ada Adrianus Meliala yang merupakan komisioner dari Ombudsman.
Pak Adrianus, terima kasih sudah hadir.
Mungkin saya ke Pak Adrianus terlebih dahulu ya.
Nanti kita akan sudah berulang kali membicarakan dengan Mas Isnur.
Tapi yang paling menarik hari ini Ombudsman juga mendatangi Polda Metro Jaya terkait dengan kasus Novel ini.
Apa yang sedang dilakukan ombudsman?
Bukan terkait dengan kasus Novel sebetulnya.
Tapi terkait dengan pelaporan yang dilakukan oleh seseorang warga negara kepada kami.
Yang merasa bahwa polisi tidak profesional dalam rangka memperlakukan dia sebagai saksi.
Nah, setelah kami lihat.
Kasus novel kan ya.
Nah, setelah kami cek bahwa ternyata bukan soal polisi yang tidak profesional.
Tapi sebetulnya ketika polisi sudah selesai memeriksa.
Dan kemudian lalu ternyata dia di PHK oleh perusahaan tempat dia bekerja.
Karena kelihatannya perusahaan ini gerah.
Berkali-kali si yang bersangkutan harus memenuhi panggilan polisi.
Berkali-kali pula media datang sehingga kemudian lalu terekspos lah.
Sehingga lalu kemudian memutuskan untuk.
Mem-PHK mengingat yang bersangkutan juga kebetulan tidak ada kontrak lah dengan perusahaan tersebut.
Nah, ketika dia lontang-lantung maka kemudian.
Ya, dia datang kepada kami untuk kemudian minta dibantulah begitu.
Tapi yang disampaikan apa maksudnya?
Terkait kasus novel ini apa yang disampaikan dia?
Bahwa ya dia minta bantuan ombudsman untuk kemudian meminta keadilan kepada polisi.
Jadi sebetulnya memang agak berbelit.
Dan memang kami tengah mencari rumusannya.
Sebetulnya apa masalahnya dari segi polisinya.
Nah, maka kemudian kami mengadakan beberapa langkah.
Datang ke Polres Jakarta Utara, datang ke tempat yang bersangkutan bekerja.
Dan juga datang kepada Polda Metro Jaya untuk memastikan bahwa apakah ketika Polri memeriksa yang bersangkutan.
Itu sebenarnya sudah benar apa belum?
Dari segi administratif dan seterusnya gitu ya.
Sehingga kemudian lalu ketika kemudian polisi melepaskan yang bersangkutan kembali ke masyarakat.
Itu sebetulnya memang sudah begitu harusnya.
Sebagaimana layaknya penegak hukum.
Sehingga kalaupun misalnya yang bersangkutan kemudian lalu di PHK.
Itu bukan sesuatu yang merupakan kewenangan polisi lagi begitu.
Sempat ditanya-tanyain nggak apa kenapa dia kemudian diperiksa polisi?
Ya ada, jadi polisi memang mencari informasi.
Jadi nggak ada hubungannya sama novel ini ceritanya?
Oh, tentu ada. Jadi memang polisi mencari informasi yang luar biasa.
Dari sisi siapa sebetulnya pelempar air raksa tersebut kepada Novel.
Dan kemudian dari berbagai sumber lalu kemudian muncullah beberapa gambar begitu ya.
Nah, maka kemudian sampailah ke orang yang lapor kepada kami ini.
Ini seorang apa? Profesinya sebagai apa dulu?
Sekarang kita mulai dari pelan-pelan ya biar tahu.
Dia adalah seorang satpam. Satpam di mana?
Di sebuah spa lah di Jakarta Pusat begitu. Di sebuah.
Jadi jauh dari tempat kejadian.
Ya, dan kemudian setelah polisi mengadakan mulai dari cek alibi.
Lalu memeriksa rekaman digitalnya.
Lalu memeriksa kesaksian dari banyak orang yang mengenal dia.
Lalu juga melihat pada profil yang bersangkutan di pekerjaan dan seterusnya.
Maka kemudian lalu polisi sampai pada kesimpulan bahwa memang bukan pelakunya.
Sehingga kemudian polisi melepaskannya.
Jadi pada saat itu dia hanya sebagai saksi.
Dan artinya dia memang memiliki hak hak sebagai saksi.
Itulah yang kami cek sebetulnya di lapangan tadi.
Boleh kita urut ya. Jadi dia adalah seorang sebelumnya adalah seorang security atau satpam.
Begitu di sebuah tempat, begitu ya, tempat spa begitu ya.
Kemudian dikaitkan dengan kasus novel.
Sempat ditangkap maksudnya?
Tidak, tidak. Dia hanya dipanggil saja sebagai saksi begitu.
Arahnya ke pemeriksaan terhadap security ini.
Ya, ada informasi yang diperoleh oleh polisi dari berbagai sumber yang menyebutkan bahwa dia adalah dia ada di sana katanya begitu.
Ada di sana itu ada di mana?
Ada di lokasi pada saat itu.
Lokasi penyerangan Novel.
Ada di dekat rumah berarti depan rumah Novel.
Nah, kemudian lalu polisi, tentu saja kan polisi nggak boleh dong mempercayai begitu saja.
Lalu mengadakan berbagai macam upaya yang lalu sampai pada kesimpulan bahwa bukan dia pelakunya. Demikian. Gitu.
Jadi intinya adalah mau mengadukan salah tangkap awalnya.
Ya, sebetulnya juga istilah salah tangkap juga istilah yang berkembang di media, karena sebetulnya kalau kami baca dari berkas-berkas mindiknya itu tidak ada istilah penangkapan begitu ya.
Kami juga misalnya menduga bahwa mungkin ada pejabat Polri yang ketika rilis itu lalu kemudian juga salah.
Mungkin juga gini, karena ada suasana kebatinan di mana Polri terburu-buru lah.
Terburu-buru ditekan oleh massa dan seterusnya, sehingga kemudian lalu apa namanya tadi agak cepat gitu ya.
Padahal sebetulnya secara material polisi tidak bisa mentersangkakan yang bersangkutan.
Jadi intinya seorang security ini sempat ditangkap oleh kepolisian.
Nah, diperiksa saja.
Diperiksa, dipanggil berarti. Dia dipanggil datang ke kepolisian.
Oke, diperiksa diduga karena memang berada di lokasi kejadian saat Novel Baswedan diserang.
Lalu kemudian apa yang dilaporkan ke ombudsman apa?
Security ini lapor ke ombudsman ya? Apa yang dilaporkan?
Bahwa polisi tidak profesional dan sebetulnya implisit tersirat bahwa.
Yang bersangkutan ingin segera bekerja kembali gitu ya.
Dan dalam hal ini ingin agar polisi membantu begitu ya.
Nah, masalahnya kan adalah bahwa itu bukan tupoksinya kepolisian kan gitu ya.
Apalagi ketika proses pemanggilan dan pemeriksaannya itu dilakukan secara benar.
Ya, maka itu yang kami cek di dalam pemeriksaan kami.
Ya memang kami belum sampai pada kesimpulan akhir.
Tapi pada dasarnya itu yang kami cek sehingga ketika misalnya polisi memang benar dari sisi.
Dari sisi formil material ya, dan maka kemudian ketika polisi mengembalikan.
Dan kemudian di lapangan.
Lalu kemudian dia di PHK, ya itu sesuatu yang lain.
nah disitu lalu kemudian kami melihat bahwa
Kenapa kok soal PHK tiba-tiba?
Maksudnya bagaimana, saya masih belum menangkap.
Kenapa jadi soal PHK?
Itu melapor ke ombudsman kenapa?
Bayangkan bahwa yang bersangkutan itu kemudian tadi didatangi oleh wartawan.
Ada kemungkinan juga keluarganya juga menuding dia sebagai.
Mengingat tadi ya, mengingat pemberitaan kan cukup masif ya pada waktu itu.
Sehingga segera orang menjudge dia sebagai pelaku pembunuhan begitu ya.
Dan juga penyerangan dan juga tidak meyakini bahwa polisi itu sebetulnya serius gitu ya.
Nah, itulah anggapan yang berkembang.
Nah, maka kemudian lalu ada semacam hukuman sosial yang diterima oleh yang bersangkutan.
Dengan di PHK.
Dengan di PHK.
Terus kemudian saat itu disampaikan kepada ombudsman, ombudsman sudah yakin langsung bawa ke.
Oh enggak, kami kan menerima, kami menduga kan.
Menduga bahwa ada.
Tapi tidak mendatangi kepolisian untuk mengklarifikasi ini?
Itu yang kami lakukan tadi.
Nah, itu kan makanya kenapa kemudian membawa ke kepolisian kalau memang tidak yakin dengan apa yang di. Enggak.
Berada pada konteks dugaan.
Dugaan maladministrasi.
Jadi maksudnya Anda menyampaikan ini setelah datang ke polisi.
Dan akhirnya muncul motifnya ternyata hanya ingin dapat kerjaan gitu ya.
Ya saya nggak bisa bilang begitu.
Tapi pada dasarnya saya mau mengatakan bahwa ada kekosongan di sini.
Di mana misalnya ada undang-undang PSK, Undang-Undang Perlindungan Saksi Korban yang tidak mengatur.
Seorang yang sudah dipanggil oleh kepolisian.
Dan kemudian mendapatkan semacam hukuman sosial.
Itu kita nggak ngatur tuh.
Ya, sehingga kemudian lalu.
Orang kemudian bisa di PHK, mendapatkan semacam blaming dari masyarakat.
Padahal dia sebenarnya nggak bersalah begitu.
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Hampir satu tahun begitu ya kasus penyerangan terhadap
Novel Baswedan ini belum kemudian terungkap secara jelas, paling tidak kira-kira siapa pelakunya.
Meskipun dalam kejaran.
Karena sejauh ini masih berupa sketsa.
Yang kemudian sketsa ini bisa diartikan begitu masih sangat umum ya.
Karena belum tahu identitasnya siapa ini.
Bahkan apalagi bicara dikejar.
Tapi Mas Isnur, alih-alih berusaha untuk kemudian mengejar siapa pelaku penyerangan Novel.
Malah kalau kita lihat beberapa hari terakhir kepolisian begitu.
Memanggil orang orang yang kerap mengkritisi kerja kepolisian terkait pengungkapan kasus novel ini.
Kita lihat juga mungkin nama Dhanil Anzar Simanjuntak.
Kemudian dari salah satu kuasa hukum Novel juga Algifari Aksa.
Yang dipanggil tapi menolak hadir.
Apa alasan kemudian menolak hadir itu sebenarnya?
Jadi ini kan karena pertama soal prosedur.
panggilan pertama itu tanggal sembilan belas kemarin

pertama itu tanggal sembilan belas kemarin panggilan diterima delapan belas saat sehari sebelumnya
Itu kalau menurut KUHAP itu sangat tidak layak panggilannya.
Dan nggak langsung diberikan secara langsung.
Itu juga melanggar KUHAP juga gitu.
Jadi yang bersangkutan Algifari Aksa ini merasa secara prosedur kepolisian tidak layak memenuhi panggilan kepada dia.
Harusnya kan menurut KUHAP secara langsung dan juga 3 hari sebelumnya gitu.
Tentu sebagai lawyer dia beritikat baik.
Makanya tadi kami datang ke sana, kami memberikan penjelasan bahwa Algif ini adalah penasihat hukum atau kuasa hukum dari Novel.
Upaya-upaya yang dia lakukan dalam tanda kutip mewakili, mendampingi atau memberikan bantuan hukum kepada Novel gitu.
Nah, sebagai fungsi advokat, tentu dia bertugas sesuai dengan undang-undang advokat.
Dan juga dia pelaksana undang-undang bantuan hukum juga gitu.
Jadi pertanyaan memang kenapa lawyer dipanggil jadi saksi?
Karena kan saksi kalau menurut KUHP itu dia mendengar, melihat, dan mengalami langsung gitu.
Algif dalam tanda kutip ini dia mewakili Novel ngasih keterangan ke mana-mana.

Jadi pertanyaan juga buat Algif dan kawan-kawan.

jadi masalahnya tidak tepat sebenarnya untuk polisi memeriksa alkif ini

Dan teman-teman dia merasa tidak tepat dia dipanggil.
Di samping tadi soal prosedur juga ya gitu.
Kalau memang mau berkomunikasi dengan baik, sebenarnya kan bisa langsung ketemu dengan Algif.
Sehingga tidak ada kemudian kekhawatiran.
Tidak ada kemudian as praduga kenapa dipanggil, kenapa dipanggil gitu.
Nah, tadi kita datangi, kita berikan penjelasan.
Bahwa dia penasihat hukumnya, dia kuasa hukumnya.
Secara prosedur juga.
Respon dari kepolisian.
Belum, jadi tadi kami hanya memberikan surat kepada bagian administrasi.
Ke Setum Kapolda, ke bagian Regmin di Reskrim gitu.
Terus ke Kasubdit Kamneg juga gitu.
Dan ada pertanyaan juga di situ.
Sebenarnya sih kalau kemudian ada kepentingan ya memanggil penasihat hukum, sebenarnya ada mekanismenya.
Sebagai penasihat hukum keluarga korban.
Dan korban dia bisa dipanggil.
Dalam gelar perkara misalnya.
Itu bisa juga.
Gelar perkara iya begitu ya.
Tapi bukan diperiksa ya?
Tentu kita juga perhatian dan sangat berkehendak kepolisian mengungkap ini.
Ini juga bagian dari kolaborasi, bagian dari dukungan kami untuk polisi mengungkap gitu.
Tapi kalau misalnya banyak dilihat mengapa ini cukup lama mengungkap kasus novel ini.
Karena novelnya sendiri disebutkan tidak kooperatif.
mungkin orang orang yang di sekitarnya juga misalnya pengacaranya dan lain lain

Tidak juga kooperatif, seolah ingin menyimpan sesuatu.
Itu benar tidak kemudian Anda?
Bagaimana?
Menganggap pernyataan seperti itu?
Pertama, kalau saya kembalikan ke novel.
Di Novel sendiri memang dia merasa.
Jadi dia setelah sekian lama tidak juga kemudian terungkap.
Dia merasa di statement dia ya.
Dia merasa ragu memang.
Merasa ragu. Nah, saya nggak tahu sejauh mana tidak kooperatifnya.
Karena pemeriksaan kami tidak mendampingi langsung gitu.
Mau ditanyakan dan memberikan keterangan dengan baik.
Termasuk misalnya gini.
Termasuk ketika ada adiknya juga dipanggil, datang juga gitu.
Ketika tetangganya mungkin dipanggil, didorong juga untuk hadir gitu.
Tapi mungkin banyak proses-proses yang tadi saya khawatir juga nih.
Saya mendorong ombudsman misalnya juga memeriksa prosedur prosedur yang lain.
Ini kan ada prosedur yang banyak sekali pemeriksaannya ya.
Kenapa tidak misalnya juga ombudsman memeriksa secara keseluruhan gitu.
Jangan-jangan misalnya secara administrasi dicek semuanya.
Ada yang kurang, ada yang baik misalnya seperti itu.
Sehingga ada rekomendasi yang menurut kami komprehensif dalam pengungkapan ini.
tentu itu akan lebih baik
Artinya ini lebih inisiatif dong berarti ombudsman.
Ya, bisa jadi inisiatif.
Kalau mau melaporkan kita juga bantu laporkan.
Tapi kami mendorong juga ombudsman untuk membantu gitu.
Secara keseluruhan kenapa misalnya A atau B.
Bagaimana Pak Adrianus kalau ada dorongan dari Mas Isnur?
Sebetulnya secara tidak langsung akan melebar begitu ya, karena tadi.
Walaupun kami memang fokusnya kepada soal Lestaluhu.
Yang security tadi itu ya?
Akhirnya juga tadi polisi berjam-jam menceritakan kepada kami sampai.
Apa yang menjadi usaha dia.
Kesimpulan kami sebenarnya adalah bahwa polisi ini desperate ya.
Betul-betul gerasak gerusuk gitu ya untuk mencari semua clue.
Kemudian dikembangkan menjadi satu petunjuk yang lalu bisa menjadi berakhir pada penangkapan begitu ya.
Hanya nampaknya kemudian begitu di cross check.
Lalu kemudian semua.
Flu tersebut lalu negatif ya.
Sehingga kemudian lalu dia harus cari yang lain begitu ya.
Dan walaupun saya tidak berpretensi menjadi humasnya Polri.
Namun saya mendapat kesan bahwa itu yang menjadi motivasi dari pemanggilan apa namanya kliennya Mas Isnur ini gitu ya.
Ini mendapatkan informasi baru.
Dan mengapa tidak hanya sebagai untuk dipanggil begitu saja?
Agar kemudian menjadi suatu fakta yang kemudian bisa leading kepada penangkapan gitu.
Lalu menjadi tidak kuat secara hukum.
Itu yang pertama.
Yang kedua, betul juga bahwa kemudian walaupun awalnya adalah dari kasusnya Lestaluhu.
Maka akan kelihatan semua tuh ya.
Karena pasti kan ada, misalnya dari segi nomor surat saja.
Itu kan pasti ada rangkaiannya.
Kan nanti pasti kita akan lihat pada nomor 9-nya apa sih?
Jadi kita akan lihat dari segi prosedur.
itu yang pertama
Yang kedua, tapi juga pada dasarnya secara umum juga saya melihat bahwa.
Dari berbagai clue tersebut.
Itu tidak ada yang kuat.
Tidak ada yang sampai mengarah pada pelakunya.
Sehingga itulah yang kemudian menjadikan mengapa lalu usaha polisi ini tidak berhasil.
Saya hanya mengatakan begini bahwa siapa sih yang paling berkepentingan dewasa ini?
Selain daripada saudara Novel.
Yakni polisi kan untuk melihat pelakunya.
Nah, bahwa kemudian polisi belum bisa menangkap pelakunya.
Saya kira ya itulah kondisinya.
Nggak mungkin juga kita melakukan satu mengarang dan seterusnya.
Kalau misalnya kemudian ada pernyataan pernyataan dari masyarakat sipil juga yang menyebut.
Dan sudah cukup lama sebenarnya disampaikan.
Bahkan Novel sendiri menyampaikan yang pesimis bahwa kasus ini akan bisa terungkap tuntas.
Kalau tidak dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Artinya di luar kepolisian sebenarnya.
Ada yang mengkritisi seperti ini.
Polisi ini sebenarnya bukan tidak bisa.
Bukan tidak mampu.
Tapi tidak mau.
Tidak mau ini kemudian menjadi pertanyaan yang kemudian publik juga ikut mencurigai begitu Pak.
Kalau ombudsman sendiri apa yang bisa dilakukan kira-kira?
Kemudian untuk kemudian menunjukkan ke publik bahwa polisi ini benar benar sedang bekerja.
Memang sedang.
Tidak ada clue yang banyak.
Sehingga apa namanya tidak menemukan jalan keluar.
Jalan apa namanya, jalan solusi untuk menemukan siapa pelaku penyerang Novel.
Sehingga bisa jadi argumen yang sehat.
Bukan kemudian muncul tudingan tudingan.
Polisi tidak mampu, bukannya tidak mampu tapi tidak mau.
Novel sendiri mengatakan pesimis begitu.
Kemudian sempat menyinggung soal jenderal dan lain sebagainya.
Ini kan seolah olah ada konflik kepentingan ditangani oleh kepolisian sendiri.
Ya, dua hal.
Pertama bahwa kami sendiri memang sedang.
Dalam proses dan baru akan kami akhiri dengan satu kesimpulan pada akhir bulan ini.
Maka memang ada kemungkinan kami akan sampai pada kesimpulan bahwa polisi sebenarnya sudah on right track dari sisi administrasi.
Yang implisit juga berarti on the right track dari segi jalur penyidikannya begitu.
Moga-moga ketika kami ngomong begitu jangan lalu pula kami dianggap sebagai dibeli oleh polisi gitu ya.
Yang pertama, yang kedua.
Padahal nggak ada yang menyangkal itu ya.
Padahal nggak ada yang menduga itu.
Yang kedua adalah bahwa.
Paling tidak dari beberapa kali perbincangan.
Karena kami sudah datang ke beberapa tempat ya.
Polres Jakarta Utara, lalu sekarang di Polda Metro.
Maka kesan kami adalah bahwa Polri sudah cukup habis-habisan dari sisi sumber daya manusia.
Dari sisi keuangan, dari sisi waktu, dan demikian juga personel-personel yang terbaik.
Tapi tadi bahwa memang ada hal yang memang tidak bisa dicegah.
Yakni tidak adanya bukti.
Nah, dan saksi ya. Nah.
Untuk itu maka kalau memang ada niat untuk membuat TGPF.
Kalau kesalahan kami.
Kesan kami bahwa bagus juga ini menjadi suatu pembelajaran bagi kita.
Bahwa walaupun nanti akan diserahkan kepada TGPF.
Itu kemudian tidak akan gampang sebagaimana dinarasikan oleh beberapa teman gitu ya.
Bahwa kalau begitu diserahkan pada TGPF.
Seperti halnya beres gitu ya.
Karena sebagaimana sudah dibuktikan oleh polisi sendiri.
Tidak mudah demikian.
Bagaimana pandangan itu?
Artinya TGPF pun juga tidak akan mudah sebenarnya.
Ya, kita mengacu kepada pengalaman kasus Munir ya.
Kasus kemudian cicak buaya.
Dengan adanya TGPF itu membantu kerja kepolisian.
Toh pada akhirnya mereka akan berkolaborasi.
Bukan saling menegasikan.
Bukan saling menegasikan.
Itu harapan kami.
Dhanil kemarin bilang, misalnya Novel bilang.
Dalam titik-titik tertentu mungkin ada kendala non teknis bahasanya.
Dan itu mungkin TGPF membantu kendala non teknis itu.
Non teknis.
Tadi misalnya kalau bahasanya Pak Adrianus.
Ada tekanan dan lain-lain.
Bisa jadi misalnya ada kendala seperti itu juga.
TGPF kan sebagai misalnya dia independen ya.
Secara dia bukan bawahan siapa-siapa.
Dia bisa membantu di situ.
Dan itu bisa mempercepat perkara pengungkapan dan lain.
Jadi tidak ada konflik kepentingan ya karena tidak di bawah siapa tadi.
Itu membantu.
Kasus TPF Munir itu membantu kepolisian.
Justru kepolisian banyak dapat data dari situ.
Karena bisa jadi misalnya beberapa titik nggak bisa disentuh misalnya.
Belum terdapat juga di situ.
Itu yang kita dorong Jokowi untuk membentuk itu.
Kendala non teknis tadi itu kira kira teman ombudsman sempat memerhatikan tidak?
Dengan kasus novel yang berjalan begitu lama.
Kepolisian kita yang luar biasa prestasinya.
Tapi dengan kasus Novel ini sepertinya sulit sekali, clueless.
Tadi kalau bahasanya Pak Adrianus.
Non teknisnya ini, aroma non teknisnya ini besar tidak?
Tekanan dari. Sekali lagi saya tidak berpretensi menjadi humas dia.
Tapi minimal dari kalau saya mengulangi apa yang saya dengar tadi ya.
Ya tadi bahwa sumber utamanya sendiri belum bicara nih.
Sehingga kalau satu contoh misalnya.
Itu yang saya mengulangi saja.
Bahwa betulkah bahwa.
Apa yang menjadi motif penyerangan ini adalah sesuatu terkait dengan pekerjaannya apa tidak.
Itu tidak jelas gitu.
Diwacanakan oleh teman teman di KPK misalnya bahwa penyerangan tersebut terkait dengan pekerjaannya.
Tapi juga tidak ada connection sama sekali gitu yang dilihat oleh polisi.
Minimal dari apa yang saya dengar tadi gitu ya. Nah.
Nah, itu yang saya kira kendala non teknis.
Yang menghubungkan bahwa Novel ini diserang karena pekerjaannya sebagai penyidik KPK begitu.
Gitu. Itu yang paling nggak saya dengar tadi gitu ya.
Polisi tidak menemukan ke koneksi tadi itu.
Ya karena tadi, karena tadi Dari Novel.
Tidak bicara begitu.
Baik, nanti kita lanjutkan ya.
Mas Isnur setelah jeda berikut tetaplah di Prime News.
Sampai pada kesimpulan sebelum break tadi.
Dan ini sebenarnya sudah menjadi perbincangan cukup lama juga.
Ketika kasus novel ini lama tidak terungkap karena disebut, sering disebut begitu.
Baik dari kepolisian juga disampaikan.
Dari sejumlah pihak yang lain juga menyampaikan.
Novel sendiri belum mau bicara tentang kasusnya ini begitu.
Mungkin di sisi lain pernah disampaikan juga bahwa Novel khawatir kalau menyampaikan informasi yang detail tersebut.
Karena menduga dan sempat menyinggung nama seorang jenderal polisi di balik penyerangannya ini gitu.
Saya nggak bisa menjawab apakah Novel sepenuhnya apa tidak.
Tapi Novel sudah digali.
Novel sudah didatangi bahkan oleh para pejabat kepolisian.
Sudah cukup sering para pejabat kepolisian datang menemui dia.
Dan bicara dengan dia. Bahkan.
yang di singapura ini ya maksudnya
Singapura ada bicara empat mata gitu gitu.
Dan tentu itu kan mengulang-ulang.
Tentu dia juga mengungkapkan banyak hal.
Dalam tanda kutip, saya nggak tahu dia mengungkapkan apa dan bagaimana ya.
Tapi dia telah berkooperatif juga.
dan tentu itu kan mengungkapkan banyak hal

Itu memang ada informasinya bahwa Novel mengaku sudah pernah disidik apa di.
Jadi ketika misalnya didatangi rekan Algif ke sana.
Al Ghifari yang dipanggil polisi hari ini ya.
Jadi dari kami juga beberapa kali memantau lah.
Memantau ke sana.
Dan juga ada beberapa kali kepolisian datang ke sana juga.
Penyidik-penyidik yang sekarang menyidik juga ketemu dengan Novel juga gitu.
Sudah ketemu ya?
Berarti salah dong Pak maksudnya dari.
Nah, pertanyaannya kalau kepolisian menganggap kayak Novel kurang terbuka nih.
Itu kan anggapan, persepsi kan.
Kalau Novel menganggap sudah semua gimana?
Ini kan dua persepsi.
Bagaimana Pak? Itu kan sudah ada jalan. Apa yang akan didorong oleh ombudsman kalau begitu Pak?
Oh, kami tidak masuk ke situ ya.
Kami masuk ke administrasi gitu ya. Jadi kalaupun
Tapi yang Anda dengar tadi bertemu dengan kepolisian?
Betul bahwa memang sekali lagi ini anu aja.
Ini saya hanya mengulangi saja.
Kesan saya bahwa memang polisi mendapat beberapa clue dari Novel sendiri.
Tetapi kemudian begitu dicek di lapangan, itu kemudian ternyata tidak benar.
Itu yang bersifat clue, yang bersifat informal gitu.
Maka kemudian kelihatannya Polri untuk supaya mendapatkan satu informasi yang bisa dipertanggungjawabkan.
Maka kemudian meminta kepada pemberkasan yang bersifat BAP lah.
Begitu sehingga kemudian lalu ada dasar hukumnya.
Nah, itu yang kemudian belum jadi gitu.
Mas Isnur, sebenarnya Novel pernah cerita nggak dengan teman-teman dari gabungan kuasa hukum begitu ya terhadap Novel Baswedan sendiri?
Kan tadi disebutkan tidak melihat koneksinya, polisi tidak melihat koneksinya antara penyerangan Novel dengan pekerjaan Novel.
Jadi dia diserang karena pekerjaannya, anggapan itu tuh tidak dilihat koneksinya.
Begitu oleh polisi tidak melihat ada indikasinya ke sana.
Nah, itu yang.
Pernah nggak Novel cerita sebenarnya dia itu sedang menangani kasus apa sih?
Kalau secara ketemu langsung banyak tim kuasa hukum nggak pernah.
Jadi kita mengunjunginya pas dia setelah di apa namanya disiram di rumah sakit itu pun sebentar-sebentar kan, nggak bisa lama kan. Yeah.
Dan yang kita tangkap dari ucapan-ucapan dia, ya dia meyakini bahwa itu ada hubungan dengan pekerjaan-pekerjaan di KPK.
Karena ancaman ke dia bukan kali ini saja.
Ancaman ke dia, serangan ke dia itu udah berulang-ulang.
Karena itu perlu TGPF.
Dia ditabrak, dia apa namanya dicelaka.
Itu bukan ini.
iya di tabrak dia apa namanya dicobot
karena itu perlu tgp ya

Itu jelas relasinya. Kalau kemudian ada laporan juga kemarin dari media misalnya.
Serangan bukan hanya ke dia, bukan hanya ke penyidik Novel.
Tapi ada penyidik-penyidik lain yang juga diserang.
Itu yang mengindikasikan memang.
Terkait kasus yang sama tidak yang ditangani?
Bisa jadi sama, bisa jadi beda.
Saya kurang tahu penyidikannya apa.
Tapi di media diungkap bahwa ada penyerangan juga ke yang lain.
Dan Novel sempat cerita juga.
Ada dia sebagai ketua wadah pegawai.
Dia berusaha melindungi anggotanya ketika ada ancaman-ancaman penyerangan.
Oke, karena ini sempat munculkan bahwa kemudian ada nama jenderal polisi dan lain sebagainya.
Yang dibalik penyerangannya dia.
Ini menjadi menarik juga pertanyaan ke publik.
Apakah kasus yang ditangani Novel ini terkait dengan kepolisian kemudian?
Apakah ada indikasi ke sana?
Saya nggak tahu, saya nggak tahu. Itu Novel yang bisa menjawabnya.
Jenderalnya apa, kaitannya.
Tapi itu membuat Novel berani menyampaikan itu ke petinggi kepolisian.
Jadi itu yang membuat Novel tidak percaya atau ragu.
Kalau dia sampai menyebut seperti itu ya itu yang kami asumsikan gitu.
Kami menangkap Novel nggak percaya karena dia sampai menyebut misalnya di Najwa itu jenderal.
Tapi dia nggak bilang ke kami lebih detail.
lebih detail lebih detail ya
Kami menangkapnya dari yang sama di media juga gitu.
Oke, kan banyak sekali kasus kasus korupsi yang ditangani juga oleh Novel.
Karena Novel ini kan menjadi senior sebenarnya.
Kasus-kasus yang banyak ditangani.
Tapi kalau kemudian selama ini mungkin diserangnya.
Bukan terkait kasus kasus yang ditangani secara umum.
Karena di situ mungkin misalnya tidak melibatkan seorang petinggi kepolisian ya.
Nah, ini menjadi menarik kok kali ini menjadi sulit diungkap.
Novel mengindikasikan ada jenderal kepolisian di situ.
Dan polisi disebut lama walaupun kemudian alasannya teknis dan non teknis tadi misalnya.
Kemudian akhirnya bertanya supaya tidak menjadi fitnah begitu Pak.
Akhirnya apa yang harus kemudian polisi lakukan?
misalnya om budsma mendorong apa ini kepada kepolisian
Tadi menarik ketika Pak Adrianus bilang, saya nggak dengar langsung kan.
Kepolisian cenderung misalnya tidak mau menggali dari kasus yang dia tangani.
Malah menurut saya aneh.
Harusnya penyelidikan berangkat dari indikasi prasangka, praduga.
Ada hubungannya dengan pekerjaan novel.
Itu lebih mudah kan sebenarnya.
Saya juga jadi bertanya, kalau emang ada kesimpulan seperti itu justru menjadi aneh.
Waduh, saya sendiri nggak berani mewakili dan nggak bisa mewakili kepolisian ya.
Namun kalau boleh saya punya opini sendiri.
Teknik penyidikan itu kan berangkat dari TKP kan.
Bukan berangkat dari yang gede lalu kecil, tapi berangkat dari TKP.
Kalau TKP sendiri tidak ada sesuatu yang bisa mengkaitkan dengan hal-hal yang lain.
Maka apa kita mau Islam Salafi begitu kalau lebih cara berpikirnya kan.
Maka pesan saya adalah, kalau boleh saya juga menyarankan.
Ya dibantu saja polisi dengan aneka macam informasi gitu ya.
Nah, kalau kemudian informasi tersebut kemudian sudah diberikan lalu kemudian nggak direspons, ini udah.
Ini bisa kita katakan sebagai indikasi mahal.
Begitu ya. Nah, berarti di situ ombudsman baru bisa masuk.
Tapi kalau kemudian teman-teman atau seperti saudara Baswedan ngomongnya ke media.
Media jadi polisinya ya saya kira jadi repot juga gitu kan.
Jadi menurut saya selama dalam hal ini kami akan ngecek ke situ.
Selama ada aneka macam funding informasi dan kemudian polisi mempergunakan secara benar.
Sekali lagi penyidikan itu kan seperti ibaratnya dokter ya.
Dia hanya bisa menjamin proses yang benar, tapi nggak bisa menjamin kesembuhan.
Mirip dengan dokter gitu kan. Nah,
Kalau misalnya tidak memulai dari kasus kasus yang ditangani Novel sebagai penyidik begitu.
Karena ada dugaan dia diserang karena profesinya.
Karena dia sebagai penyidik kemudian diserang begitu oleh orang.
Kalau polisi tidak mau masuk dari situ, itu masuk mal tidak?
Maladministrasi, mal ini tidak?
Saya kira tidak ya.
Jadi memang harus dari TKP secara teknis tadi itu ya.
Berangkat dari lokasi yang crime scene dulu kan gitu.
Baru kemudian pelan pelan melebar keluar.
Jadi nggak harus melihat seperti yang diinginkan. Sebetulnya.
Sebetulnya bisa, tetapi seyoga itu merupakan satu kegiatan yang terstruktur.
Masalahnya adalah bahwa tadi kesan saya adalah bahwa jumping ke kasus kasus yang mana?
Ini juga menjadi menarik karena sebetulnya saudara Novel juga menangani kasus yang banyak.
Sehingga kalau kita bicara mengenai musuh, musuhnya juga banyak gitu kan.
Sehingga lalu seperti gerambiangan kalau kemudian lalu harus mengejar semua musuhnya.
Siapa musuhnya juga.
Jadi bukan menjadi suatu pekerjaan yang efisien.
Dari segi kegiatan penyidikan itu.
Tidak mungkin secara teknis.
Ya, tapi sudah 9 bulan kalau hanya mengandalkan TKP nggak terungkap juga. Iya.
Mungkin butuh teori-teori lain.
Disebut tadi sulit, misalnya kasus yang ditangani Novel tadi banyak.
Sebenarnya bisa tidak dilakukan?
Saya nggak mendengar ini kalau sampai misalnya dia mengandalkan TKP saja.
Tanpa misalnya membuat teori-teori lain, itu yang agak sulit.
Di kasus TPF Munir itu dikembangkan, saya membaca laporannya, dikembangkan teori-teori itu.
Teori Munir ini sedang.
Hanya deduktif tapi induktif istilahnya.
Istilahnya seperti itu.
Ini kan penyerangan tidak tiba-tiba.
Jadi kalau kita lihat statementnya Pak Kapolda Iwan Iriawan ya, itu kan jelas.
Dia seminggu sebelumnya bahkan dia memberikan sinyal.
Pak Novel, hati-hati. Anda lagi dalam apa namanya, hati-hatilah.
Jangan-jangan Anda mau lagi diserang. Saya.
Yang ngomong itu Kapolda itu ya, waktu itu ya?
Iryawan, saya kirim ini ya, petugas yang jaga ya.
Jadi itu konyol kalau mulai dari TKP ya kemudian ya.
Novel bahkan bertanya, kok begitu perhatian Pak Iwan gitu.
Memberikan atensi, memperingatkan dia, mengutus orang untuk mengawal dia gitu.
Pertanyaannya, Pak Iwan diperiksa belum? Kenapa dia bisa punya statement seperti itu?
Nah, kalau kayak gitu bagaimana, Pak?
Misalnya Pak Iwan belum diperiksa, itu menjadi kesalahan administrasi juga tidak itu kira-kira?
Bagus juga tuh, bisa jadi ide kami juga nanti. Ya, gitu.
Bisa diusulkan begitu Pak?
Apalagi dia Kapolda waktu itu kan.
Dia atasannya para penyidik sebenarnya.
Oke, jadi ini masalah masih terus panjang ya.
Nanti kita akan lanjutkan seperti apa perkembangannya.
Karena sudah hampir 9 bulan lebih ya, 10 bulan ya.
Hampir satu tahun.
Berarti ini akan bisa menjadi catatan buruk juga kalau misalnya polisi tidak berhasil mengungkap ini begitu, Pak?
Anda setuju tidak itu, Pak?
60-70%. Ya, artinya dari setiap pelaporan itu, dari 10 pelaporan ada sekitar 6-7 yang tidak terselesaikan.
Karena berbagai macam hal.
Jadi saya kira kalau ini juga tidak terselesaikan ya bukan saya bilang wajar ya.
Namun bisa dipahami, mengingat dari berbagai masalah.
Oke, baik Mas, sebagai penutup Mas Isnur.
Bisa dipahami kalau tidak terungkap ini.
Itu yang kemudian kami sih melihat ketika awal-awal kami melihat optimisme yang kuat ya dari pimpinan kepolisian.
Bahwa mereka bisa mengungkap.
Bahkan dengan cepat misalnya ada beberapa kali di show gitu.
Terduga-terduga yang ditangkap itu.
Dan tapi kalau kemudian seperti ini terus seperti yang Novel harapkan dan kami bilang juga.
Bisa jadi, bisa jadi ya.
Kami menduga gitu ada hambatan-hambatan non teknis oleh istilahnya Dhanil gitu.
Nah, kami mendorong ada TGPF untuk membantu.
Bisa jadi nanti mungkin TGPF ini dapat fakta-fakta yang lain.
Kalau tadi dikembangkan dari TKP, ini dikembangkan dari kasus yang selama ini ada misalnya.
Dicari dugaan-dugaan teori-teori lainnya.
sehingga mudah terungkap
Bisa terungkap begitu.
Oke, baik, kita lihat nanti kinerja kepolisian selanjutnya seperti apa.
Pak Adrianus, terima kasih juga Mas Isnur.
Telah bergabung malam ini di Prime News.
Setelah jeda berikut ini, kami akan hadirkan informasi.
Setelah mendapatkan dua kali sanksi etik dari Dewan Etik.
Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat diminta mundur oleh pegawai Mahkamah Konstitusi.
Kami akan segera kembali dengan ulasannya setelah jeda berikut.